Ledakan terjadi di gereja Pantekosta di kota Kasindi, Kongo pada Minggu.
Sedikitnya 14 orang tewas dan puluhan orang terluka dalam serangan itu.
Serangan terjadi di saat jemaat kebaktian sedang membludak hingga memaksa penyelenggara.
Memindahkan kebaktian keluar gereja.
Upaya pembersihan puing-puing gereja dilakukan pada Senin.
Petugas kesehatan tampak membawa jenazah dalam peti untuk kemudian diangkut menggunakan kendaraan.
Serangan ini merupakan yang terbaru yang diduga dilakukan oleh kelompok ISIS terhadap warga di wilayah timur Kongo.
Sejumlah serangan di wilayah tersebut telah menewaskan ribuan warga sejak tahun 2000.
Militer setempat menuding pasukan Demokratik Sekutu.
Yakni kelompok militan Uganda yang berjanji setia kepada ISIS pada tahun 2019 bertanggung jawab atas peristiwa ini.
Namun kelompok militan tersebut belum bisa dimintai keterangan.